Ukraina memperoleh kemerdekaan pada
Ejaan Kyiv secara resmi disetujui oleh pemerintah Ukraina dan diterbitkan pada 19
Sejak itu pemerintah Ukraina memperkenalkan ejaan baru ini kepada dunia.
Hal ini dianggap penting untuk meninggalkan pengaruh Rusia dan warisan Uni Soviet.
Meski sudah diresmikan, tidak semua organisasi dan media massa.
Serta-merta beralih menggunakan nama Kiev.
PBB sendiri bahkan baru menggunakan nama Kiev pada 2000.
Pada Oktober 2018, Kementerian Luar Negeri Ukraina bersama Pusat Komunikasi Strategis Startcom Ukraine.
Melakukan kampanye daring Kyiv Not Kiev untuk menegaskan identitas Ukraina.
Kampanye Kyiv Not Kiev merupakan bagian dari kampanye Correct UA.
Yang mengadvokasi perubahan.

Hanya untuk Kiev, tetapi juga untuk kota-kota lainnya di Ukraina.
Yang namanya berasal dari atau dipengaruhi bahasa Rusia.
Beberapa kota tersebut antara lain Odessa yang menggunakan double S menjadi Odesa.
Kampanye daring ini menuai sukses.
Tersebar dan memenuhi laman Twitter hingga hari ini.
Menurut dosen sejarah Rusia Universitas Indonesia, Ahmad Fahrurrozi,
Perubahan tersebut merupakan pembentukan identitas baru Ukraina.
Untuk membedakannya dari periode ketika negara ini menjadi bagian Uni Soviet.
Ia membenarkan perubahan ejaan ini tidak mudah diterima dunia internasional.
Di dunia akademis pun sampai saat ini masih banyak penggunaan ejaan K.

Menurut saya untuk yang sifatnya resmi.
Ya tentu harus mengikuti karena itu kan kebijakan ya dari pemerintah Ukraina.
Untuk tidak mau menggunakan kata Kiev.
Dan menggunakan kata Kiev itu suatu yang menurut saya harus dihormati.
Dan bisa mungkin untuk korespondensi dan sebagainya ya.
Sebaiknya mengikuti apa yang diinginkan.
Walaupun mungkin dari secara internasional kan kita masih menggunakan kata Kiev gitu kan.
Di buku-buku kalau kita lihat buku-buku yang saya baca dari selalu pakai kata Kiev.
Ya, buku-buku sejarah ya dari berbagai masa itu menyebutkan Kiev dengan spellingnya itu ya, Kiev.
Ya, jadi Kiev itu memang masih belum familiar.
Jadi ini saya kira perlu waktu.
pada tahun dua ribu sembilan belas
Transportasi, Kiev sebagai nama kota diakui International Air Transport Association atau IATA.
Pada 2019 setelah menerima rekomendasi US Board on Geographical Names.
Hingga 2020, sedikitnya 63 bandara dan 3 maskapai penerbangan di seluruh dunia.
Telah menggunakan Kiev untuk keperluan administrasi.
Bella Mulahela, Fajar Indrajaya, Jakarta.